Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sejahtera kanggo urang sadayana, sampurasun. Meser tutuk oncom ti Tasikmalaya paling ngeunah dimakan.
Prasidya Puspa menyapa Anda dalam Forum Diaspora Jabar Chapter 1. Bapak Ibu sekalian, senang sekali rasanya hari ini ya, kita berkumpul menjadi saksi perwujudan dari wadah masyarakat, diaspora dan juga aktor.
Para diplomasi baik dari Jawa Barat maupun luar Jawa Barat yang punya hubungan kekerabatan secara emosional.
Kemudian sosial dan budaya, memberikan kontribusi besar tidak hanya untuk Jawa Barat tapi juga untuk Indonesia.
Nah, hari ini dari Gedung Sate Bandung, Jawa Barat, saya akan ajak Anda berdiskusi bersama narasumber yang sudah banyak sekali kontribusinya untuk Jawa Barat dan Indonesia.
Dalam talk show berjudul Forum Diaspora Jabar dari Jawa Barat Mengglobal untuk Indonesia.
Diaspora Jawa Barat kita tahu punya peran penting ya dalam mempromosikan budaya.
Semakin jauh dari Indonesia, katanya semakin menjadi Indonesia.
Inilah yang akhirnya dibawa rekan-rekan diaspora, kebanggaan mereka terhadap Indonesia dimunculkan.
Yang juga mempromosikan lokal kebudayaan kita, bagaimana kita bertutur kata dengan orang lain, bersosial di luar negeri.
Tapi sebelum kita menggali lebih jauh.
bagaimana kita bisa mempromosikan budaya kita
Aktor-aktor para diplomasi ini memberikan kontribusinya.
Kita lihat tayangan Forum Diaspora Jabar berikut ini.
Diaspora atau mereka yang merupakan warga negara Indonesia yang tinggal di luar negeri menjadi harapan untuk berkontribusi membangun negeri.
Tidak hanya menorehkan prestasi di negeri orang hingga mengharumkan nama bangsa.
Diaspora juga sejatinya mampu menyalurkan pemikiran dan keahliannya untuk kemajuan Republik Indonesia tercinta.
Sederet prestasi pun telah diraih sejumlah diaspora asal Indonesia di berbagai negara.
Mulai dari bidang ekonomi, kesehatan, pendidikan, hingga entertainment.
Sejumlah nama yang mengharumkan nama bangsa ini pun berasal dari Jawa Barat.
Salah satunya adalah Deris Nagara yang belakangan menjadi perbincangan warganet.
Pemuda asal Ciamis ini mencatatkan sejarah baru karena berhasil menjadi presiden Badan Eksekutif Mahasiswa.
Deris menjadi mahasiswa pertama Indonesia yang menduduki posisi tersebut.
Di kampus yang berlokasi di New York, Amerika Serikat.
Nama lain ada Aryo Anindito, komikus asal Bandung yang mampu mengharumkan nama Indonesia.
Ia ditunjuk untuk menggarap proyek komik Marvel Star Wars: The High Republic.
Nama Aryo telah terpampang di berbagai komik Marvel sejak 2014.
Ketika ia terpilih melalui hasil rapat dari beberapa penulis dan tim Star Wars.
Yang kantornya berlokasi di California, Amerika Serikat.
Berawal dari 2012 hingga kini, berbagai proyek komik asal luar negeri pun berhasil menjadi karya Aryo.
Nadira Afifah juga salah satu diaspora asal Jawa Barat yang menuai prestasi.
Melanjutkan magisternya di Harvard T.H. Chan School of Public Health Amerika Serikat.
Dengan fokus konsentrasi nutrisi, kini Nadira lebih dikenal sebagai influencer.
Nadira aktif membagikan banyak informasi seputar kesehatan, edukasi,
Dan pengalamannya menjadi diaspora di berbagai media sosial.
Kini, kanal YouTube Nadira Nuraini Afifa sudah memiliki lebih dari 266 ribu subscribers.
Dengan puluhan video yang telah ditonton oleh ribuan hingga ratusan ribu penonton.
Forum Diaspora Jawa Barat menjadi harapan agar masyarakat Jawa Barat di seluruh dunia dapat berkontribusi.
Pada pembangunan ekonomi dan sosial di Jawa Barat.
Dan memperkuat hubungan antara diaspora dan pemerintah provinsi.
Baiklah, boleh tepuk tangannya Bapak Ibu.
Untuk tadi beberapa anak bangsa ya yang memberikan kita kebanggaan.
Memberikan kontribusinya terhadap Jawa Barat dan juga Indonesia.
Tapi Forum Diaspora Jabar ini memang bertujuan untuk memperkenalkan potensi investasi.
Kemudian pariwisata, kerjasama ekonomi Jawa Barat kepada diaspora Jawa Barat di seluruh dunia.
Lalu bagaimana jaringan antar diaspora ini bekerja sama?
Bagaimana mereka bisa berkontribusi pada pembangunan ekonomi dan sosial khususnya di Jawa Barat.
Langsung saja saya perkenalkan ada tamu saya hari ini.
Ada tiga, tapi saat ini di panggung ada dua.
Sebelumnya saya akan memperkenalkan salah satu atau satu narasumber yang bergabung bersama kami melalui sambungan Zoom.
Yang pertama bergabung melalui sambungan Zoom adalah seseorang yang dijuluki sebagai Habibie Muda.
Beliau merupakan akademisi.
Bahkan kepopulerannya dimulai ketika beliau berhasil memecahkan rumus matematika persamaan Helmholtz.
Ini adalah rumus matematika tersulit yang baru dipecahkan 30 tahun.
Dan beliau merupakan alumni ITB dan Delft University of Technology Belanda.
Jadi langsung saja kita sambut ada Profesor Yogi Ahmad Erlangga.
Prof Yogi, kumaha damang?
Oke, selain Prof Yogi, sudah lihat ada dua narasumber saya di sini juga.
Yang satu, ini saya cerita dulu, tebak yang mana ya.
Pernah gagal masuk PTN.
Masuk UI gagal, masuk Unpad gagal.
Tapi tidak mematahkan semangat putra bangsa yang satu ini untuk berkarya.
Namanya langsung jadi pembicaraan publik setelah kegigihannya berhasil menjadi Presiden BEM.
Di Columbia University, New York, Amerika Serikat.
Modalnya rajin, rajin ikut student exchange.
Kemudian mengembangkan skillnya di banyak pemilihan seperti Mojang Jajaka.
Jadi banyak modalnya banyak sekali.
Nah, saat ini Putra Ciamis ini ditunjuk menjadi Presiden ASEAN Korean Frontier Community.
Sudah ada, coba bisa tebak?
Deris Nagara, Bapak Ibu sekalian.
Boleh tepuk tangan.
Nah, kalau yang ini ya.
Aduh, yang ini mah bikin kita.
Kenapa sampai ada macan?
Vel ya. Pokoknya yang ini mah viral.
Nggak main-main karyanya.
Gara-gara tadi saya sebutin ya.
Banyak unsur-unsur keindonesiaan yang dimasukkan dalam karya-karyanya.
Walaupun dulunya adalah lulusan arsitektur di Universitas Parahyangan, betul?
Tapi jodohnya mah rezekinya ada di buku tulisan komik begitu ya.
Bahkan ada dua perusahaan raksasa.
Perusahaan komik raksasa.
Ini mempekerjakan tangan dinginnya.
Bahkan sudah lebih dari 10 tahun.
Menjadi professional comic artist yang dikenal secara global.
Dan dia nggak bisa jauh-jauh kayaknya dari kota kecintaannya.
Tapi terus berkontribusi walaupun bekerjanya jauh.
Tapi tetap tinggalnya di sini gitu ya.
Sudah ada Prof Yogi, ada Deris, ada Aryo.
Aduh, kita mah di tengah-tengah orang keren jadi keren gitu ya rasanya.
Saya sapa dulu Prof Yogi. Prof.
Masih mendengar ya? Mangga.
Ini sudah sejak kapan menjadi diaspora?
Apa yang memutuskan untuk sekolah di luar negeri?
Kenapa tidak di dalam negeri?
Pasti pertanyaan semua orang seperti itu kepada diaspora.
Kita ingin mendengar jawaban dari seorang diaspora.
Seorang akademisi ilmuwan yang sudah lama tinggal di sana.
Baik, jadi saya sudah tinggal di luar negeri itu sejak tahun
Hampir 24 tahun ya, 25 tahun.
Waktu itu saya baru lulus ITB tahun 98.
Karena saya dulu kuliah di Teknik Penerbangan ITB.
Dan waktu itu memang kalau kita ingin belajar apa namanya penerbangan lebih lanjut.
Ya harus keluar negeri karena memang di Indonesia saat itu hanya ada di teknik penerbangan.
Ya, untuk kuliah S1 itu pun hanya sampai S1.
Nah, karena saya sangat berminat sekali untuk melanjutkan sekolah.
Ke jenjang lebih tinggi.
Saya waktu itu memutuskan untuk ke luar negeri.
saya ke belanda tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan
Sejak itu saya tidak pernah kembali lagi ke Indonesia.
Kecuali ya untuk liburan dan untuk bersono-sonoan lah dengan keluarga begitu.
Jadi motivasinya sebenarnya lebih banyak belajar.
Awalnya sih sebenarnya niatnya setelah selesai S2, S3.
Saya ingin pulang ke Indonesia.
Tapi takdir menyatakan saya harus tetap di luar negeri gitu ceritanya.
Prof Yogi, dulu ketika ambil master dan juga doktor di luar, di Delft University.
Pakai beasiswa nggak sih, Prof?
Saya dapat beasiswa dua, gitu, dua beasiswa.
Satu dari Kementerian Pendidikan Belanda lewat Nuffic.
Saya termasuk Christian Huygens Fellow. Ya.
Dan dari Kadin Belanda, itu untuk S2.
Jadi saya waktu itu masuk yang alhamdulillah beruntung ya.
Dapat dua beasiswa.
Setelah itu S3 saya di-employ, dipekerjakan.
Karena di Belanda itu sistemnya tidak ada beasiswa untuk S3.
S3 di hire sebagai research assistant.
Jadi waktu itu sudah, jadi sejak tahun
Saya tinggal di Belanda sebagai pekerja.
Jadi saya bekerja, tinggal dengan work visa.
Selama menjadi diaspora, bagaimana support dari pemerintah Indonesia?
Alhamdulillah bagus sekali karena kebetulan di Belanda saat itu.
Banyak ya komunitas Indonesia, cukup besar.
Mungkin kalau kita lihat data pemilu ya.
Tiap 5 tahun itu besar sekali jumlah jumlah.
Diaspora Indonesia di Belanda.
Yang masih berpaspor Indonesia.
Atau yang masih punya ya, atau yang punya hubungan.
Sejarah dari Indonesia ya.
Kelahiran, orang tua, dan sebagainya.
Jadi bisa dikatakan hubungan antara pemerintah dengan komunitas Indonesia.
Diaspora Indonesia itu cukup bagus ya.
Terutama di kalangan mahasiswa.
Karena memang jumlah mahasiswa Indonesia yang belajar di Belanda saat itu.
Mungkin barangkali termasuk yang paling besar di dunia ya.
Untuk ukuran mahasiswa Indonesia yang kuliah luar negeri.
Saya tidak tahu data di Amerika, tapi di Belanda termasuk besar.
Mungkin karena sejarahnya memang Belanda cukup dekat dengan Indonesia dalam hal pendidikan tinggi ya.
Jadi supportnya bagus sekali.
Support KBRI terhadap kegiatan mahasiswa melalui PPI dan sebagainya juga cukup bagus.
Disupport. Saya lihat juga aktivitas aktivitas apa namanya masyarakat juga disupport dengan baik oleh KBRI.
Hanya mungkin saat itu belum ada istilah diaspora ya. Jadi
Jadi lebih bersifat.
Apa namanya, sporadis, belum terstruktur, belum tersistematis, belum ada program tertentu yang strategis.
Untuk katakanlah untuk bagaimana bisa berkontribusi kepada Indonesia dengan lebih baik begitu.
Saat itu belum banyak wadahnya ya.
Tapi kalau kita cerita soal beasiswa LPDP nih ya.
Satu, saya ke Dery sekarang, Prof Yogi.
Deris, Kan walaupun cerita yang kita ketahui sekarang jadi BEM, Presiden BEM. Silakan.
Tapi pernah gagal masuk PTN.
Tapi semangatnya nggak patah untuk dapat LPDP.
Kita ingin dengar cerita jatuh bangunnya Deris sampai bisa dapat LPDP.
Siap, sebelumnya hatur nuhun kepada Forum Diaspora Jawa Barat.
Dan Sampurasun, Rampes, kumaha damang.
Walaupun dari Amerika tetap ya.
ciamisundanyeo masih ada ya
Sundanya masih ada Bandungnya gitu.
Yang terhormat Pak Gub ya, Kang Emil dan semua tamu undangan.
Jadi tadi terkait jatuh bangunnya ya.
Deris gak keterima di SNMPTN dan SBMPTN.
Mungkin tadi Teteh juga udah dengar dari Papi ya.
Tadi di mana zaman SMP, SMA sangat aktif banget, fokus.
Atau sesuatunya keukeuh, keuyeng gitu ya, persistent.
Kalau bahasa zaman sekarang ambi. Ambi.
Ambi gitu kan. Nah.
Jadi dulu tuh memang sangat ambi banget ya, fokus dari
SMA tuh dari jam 7 sampai jam 4 tuh biasa lah ya, kuliah kelas biasa.
Terus udah gitu abis itu langsung ekstrakurikuler.
Sampai jam maghrib, maghrib langsung lagi bimbingan belajar bimbel.
Ada dulu ada ikut GO, Anahal, semua aku ikutin.
Sampai aku pun ngajar buat teman-teman semua, tutor juga.
Supaya ilmunya bisa barokah dan berkah gitu.
Dan juga lanjut ngerjain lagi soal-soal.

Pingin jadi dokter anak gitu dulu tuh.
Jadi pas itu mau masuk FK.
Jadi mati-matian tuh giat banget belajarnya sampai jam 3 pagi setiap hari gitu.
Itu hampir setiap hari kayak gitu.
Sampai akhirnya di mana titik.
Oh, ternyata nggak keterima SNMPTN, SBMPTN.
Walaupun saat itu ujian nasional tertinggi, nilai juara umum semuanya.
Tapi ya namanya takdir ya.
Dan juga rencana Allah tuh udah yang lebih baik lagi.
Jadi at that time aku mikir bahwa
Ini memang harus jemput takdir lain.
Dibangun juga dibantu oleh keluarga, almarhum mama sama papa gitu kan.
Gimana kayak ya udah ayo, pokoknya harus semangat lagi gitu.
Walaupun ada semacam perdebatan ini kuliahnya ke mana, mau ke mana gitu.
Sampai akhirnya dapat beasiswa juga sebelumnya di President University mengambil jurusan Hubungan Internasional.
Jauh ya, ini dokter jadi hubungan internasional.
Di situ pun memang dari zaman SMA udah kelihatan.
Aku ikut aktif di ASEAN Summit, debate competitions, terus student exchange juga ke Australia.
SMA dan SMP ke Malaysia juga.
Walaupun dengan terbatas ya ekonomik zaman dahulu kala.
Tapi tetap dibantu banyak beasiswa juga untuk bisa mengejar mimpi.
Nah, saat itu akhirnya ada satu kalimat dalam hidup aku, filosofi kehidupan aku, yaitu
Itu jadi filosofi aku yang akhirnya.
Jadilah mata air yang bermanfaat bagi orang lain.
Makanya dari zaman dulu keluarga selalu mengajarkan value Sunda.
Silih asah, silih asih, silih asuh.
Nu artina.
Sunda dan Inggris campur-campur gitu.
Dan Somea HD Turkasema.
Dan tadi aktif juga di Paguyuban Majalengka Ciamis dan Forum Generasi Berencana.
Yang akhirnya datang ke masyarakat.
Di situ kan banyak bertemu banyak lapisan masyarakat, bertemu anak-anak.
Mengadakan misalnya posyandu remaja, mau ke EduBright.
Di situ makin kuat lagi, makin semangat untuk mengejar mimpi.
Di situ aku merasa bahwa setelah keliling-keliling.
Karena aku ke Belanda juga ya S1 kuliah.
Pas pulang dari Belanda, aku datang sama Ristek Dikti dan Novo Learning.
Keliling dari Sumatera sampai Papua ke 14 kampus se-Indonesia.
Di situ bantu orang-orang di sana untuk apa sih pentingnya pendidikan.
Dan ketika kalian punya mimpi, what do you want to do?
Akhirnya aku ketemu mereka, memberikan motivasi.
Bayangin dari semua penjuru Indonesia, dari Sumatera sampai Papua.
Betapa banyaknya mahasiswa anak-anak luar sana yang ingin belajar.
Ingin mengejar mimpinya, tapi terbatas dengan infrastruktur atau kesempatan.
Dan selama aku 9 tahun mengabdi buat masyarakat.
Akhirnya aku melihat bahwa, oh, aku ingin mencerdaskan kehidupan bangsa.
Dan di situlah akhirnya aku daftar juga LPDP.
Dan setelah menjadi tadi ya youth leader, ketemu banyak orang masyarakat.
Sampai anak-anak ngomong gini ke Kak Deris.
Kak Deris, terima kasih banyak telah memberikan harapan dan mimpi kepada saya.
Aku nangis saat itu dan akhirnya aku pancek dina hate.
Dan akhirnya aku berjanji ingin mencerdaskan kehidupan bangsa.
Menjadi seorang undagi untuk kuliah di mana pun aku berada.
Kembali untuk Ibu Pertiwi mengabdi.
Akhirnya aku mendapatkan LPDP, alhamdulillah. Oke.
Dan di situlah menjadi mahasiswa di Columbia University.
Dan sekarang pun menjadi mahasiswa di Stanford University. Tapi gini.
Dari mendengar cerita Deris ya, ke sana ke sini.
Dari Indonesia ke Belanda, kemudian ke Amerika Serikat.
Saya kebayang betapa pusingnya urus dokumennya.
Pas ke Amerika juga visa telat 43 hari, hampir nggak berangkat.
Tapi Allah menunjukkan jalan. Memang kalau ada rezekinya mah ya.
Fayakun lah ti Allah.
Nah, kalau yang ini dari Cita-Cita FKUI ya.
Terus gagal akhirnya jadi hubungan internasional.
Kalau yang ini juga arsitek.
Terus sekarang malah jadi professional comic artist.
Ketahuan jodohnya, cuannya ada di komik. Kapan?
Iya, sebelumnya terima kasih banyak udah mengundang aku ke sini.
Saya merasa sangat terhormat dan salam hormat juga buat bapak-bapak, ibu-ibu di sini.
Sebenarnya sih aku udah suka gambar dari kecil banget.
Tapi terus memutuskan masuk arsitektur karena aku pikir.
Seni aku bisa pelajarin sendiri. Waktu itu begitu mikirnya.
Jadi aku belajar sesuatu yang sifatnya teknis dan konseptual di arsitektur.
Sambil aku juga autodidak belajar seni sendiri.
Tapi dari kecil sebenarnya minatnya memang komik gitu.
Dari umur 6 tahun.
Dari umur 6 tahun tuh pegangnya pensil warna.
Pokoknya semua orang yang kenal saya dari kecil itu pasti selalu ngelihat aku pegang kertas, pensil, dan penghapus. Gitu.
Ke mana pun, kapan pun, di mana pun.
Jadi akhirnya ketahuan bahwa oh, kayaknya ini cukup menguntungkan dunia comic artist.
Tadinya sempat kerja di advertising.
Terus kemudian jadi comic artist ketika ditawari DC.
Iya, jadi aku tuh pertamanya di approach dulu sama sebuah agensi di Itali.
Yang menawarkan untuk kerjasama.
Jadi dia jadi representatif gitu.
Nah, dari situ aku coba kerjasama sama dia.
Nah, dialah yang menawarkan aku ke DC dan Marvel Comics gitu.
Nah, dari situ aku mulai apa ya, menemukan jalan gitu.
Bahwa oke, kita kalau suka komik, kalau suka menggambar.
Itu pasar kita bukan hanya di Indonesia, tapi sebenarnya bisa di seluruh dunia.
Karena sebagai orang Indonesia kita punya kelebihan yaitu.

Menurutku orang Indonesia dari dulu itu tidak pernah kalah dari sisi budaya.
Justru kita menang juara karena kita banyak banget kebudayaan.
Yang kita bisa perkenalkan ke audience di luar negeri gitu.
Oke, ini kalau ngomongin soal kelebihan orang-orang Indonesia adalah budaya.
Saya mau ke Prof Yogi.
Baik, Prof Yogi kan sekarang sudah lama tinggal di luar negeri.
Pastinya sudah sering bertemu dengan banyak sekali diaspora Indonesia.
Kalau kata Aryo tadi, kelebihan orang Indonesia itu kita sangat bisa menonjolkan budaya-budayanya.
Kalau ketemu dengan diaspora-diaspora Indonesia, biasanya pembahasannya seperti apa sih, Prof?
Tergantung ya, tergantung komunitasnya. Kadang-kadang kita bisa.
Sebenarnya kita bertemu diaspora Indonesia itu kebanyakan karena apa namanya.
apalagi kalau kesehariannya itu lebih banyak berbeda
Dengan Indonesia, dengan masyarakat Indonesia.
Apalagi kalau kesehariannya itu lebih banyak berinteraksi dengan orang luar.
Jadi menjadi Indonesia suatu hari itu sudah luar biasa sekali di luar negeri itu ya.
Jadi memang pendekatan kultural itu lebih melekat.
Tapi kalau saya lihat ya memang bukan cuma budaya yang memang menjadi bagian penting.
Dari apa namanya cara memperkenalkan Indonesia di luar negeri.
Tapi saya lihat sekarang ini sudah mulai masuk ke sektor-sektor non budaya.
Jadi mungkin dari segi
Dalam hal pendidikan, dalam hal ilmu pengetahuan dan teknologi dan sebagainya.
Jadi sudah mulai lebih apa namanya lebih diverse ya dibandingkan sebelumnya.
kalau saya lihat di belanda misalnya
Di Belanda itu memang mengenal Indonesia lebih lewat makanan, lewat budaya itu lebih dominan.
Karena secara historis kulturnya memang apa, pendekatan kultural yang begitu ya di antara Belanda dan Indonesia.
Tapi ke sini ke sini lebih mulai terlihat profesional.
Dan saya lihat ini mungkin yang harus diupayakan untuk lebih dimajukan ke depannya.
Supaya memang kita bisa mengambil manfaat lebih besar dari diaspora Indonesia di luar negeri.
Kalau kita ketemu ya kadang-kadang kita bicara masalah politik.
Kadang-kadang kita bisa masalah pembangunan, masalah kekinian, masalah pendidikan.
Terutama bagi kita-kita yang dosen di sini ya.
Masalah pendidikan itu menjadi satu hal yang sangat concern. Kita punya apa,
Punya interest untuk bagaimana bisa ikut membantu memajukan pendidikan Indonesia dari.
Menjadi lebih baik, dan seterusnya.
Dan ini juga sesuatu yang saya pikir.
Terutama di kalangan dosen Indonesia di luar negeri.
Itu sudah cukup besar kontribusinya untuk ikut membantu apa namanya memajukan pendidikan Indonesia.
Mungkin banyak teman-teman kita dosen Indonesia luar negeri.
Yang sudah apa namanya sudah bisa membantu memberikan beasiswa.
Bisa membantu apa namanya memfasilitasi pendidikan di luar negeri dan sebagainya.
Dan saya kira yang seperti ini harus semakin dikoordinasikan.
Supaya apa namanya hasilnya lebih efektif ya.
Kalau kata Prof Yogi, budaya Indonesia itu sangat mudah memperkenalkannya ke internasional.
Pasang Maung Cisewu di komik Marvel.
Pasang, tidak hanya itu ya, ada beberapa.
Dan juga sebetulnya ada komikus lain yang juga mencoba.
Emangnya boleh masukin unsur Indonesia, unsur budaya kita ke komik dengan perusahaan besar?
Ya, justru menurutku itu tantangan sebenarnya.
Gimana sebanyak-banyaknya aku masukin unsur Indonesia ke komik Marvel, ke komik DC.
Supaya kita bisa memperkenalkan juga gitu ya.
Supaya orang tertarik juga, apa sih ini sebenarnya gitu.
Menurutku selama tidak ada kaitannya dengan SARA.
Dengan sesuatu yang menyinggung atau sesuatu yang negatif.
Itu nggak apa-apa, nggak masalah.
Kayak misalnya aku masukin Macan Cisewu ke punggungnya Deadpool itu karena
Dan hanya bisa di karakter Deadpool ya.

Karena waktu itu di berita sedang gempar-gemparnya.
Macan itu terkenal tapi karena mukanya lucu mau diganti dengan patung yang lebih gahar gitu ya.
Nah, tapi aku kepingin macan itu tuh abadi gitu.
Karena selama ini tugasnya dia sudah menjaga.
Jadi jangan sampai hilang begitu aja.
Akhirnya aku taruh di punggung Deadpool, jadi macan itu selamanya ada di Marvel Universe gitu.
Tapi selain itu juga aku pernah naruh beberapa yang justru sangat Sunda banget ya.
Aku pernah nulis di sebuah truk gitu ya.
Aduh, kayak di Pantura gitu nya.
Padahal mah di komik Amerika.
Terus ada botol air minuman mereknya Cai.
Iya, koran Pikirin Rakyat gitu namanya.
Dipleset-plesetin lah sedikit gitu.
Jadi banyak aku taruhin.
Yang paling terbaru itu aku bikin lightsaber di komik Star Wars.
Tapi modelnya kujang. Gitu.
Jadi Sundanya keluar lah.
Kearifan lokalnya meni kental pisan.
Harus ada.
Biarpun Star Wars tetap Sunda.
Tapi gini, bekerja di dua perusahaan besar.
Boleh tepuk tangan dulu untuk Aryo.
Terima kasih banyak.
Seru banget bekerja, walaupun di belakang layar kayaknya gila gitu ya. Berapa
Dalam satu minggu biasanya ngerjain berapa project?
Wah, aku tuh pokoknya ngerjain komik Marvel itu sebulan 20 halaman.
Lalu aku bikin cover buat komik yang lain.
Bikin ilustrasi juga buat kartu.
Bikin desain patung juga.
Jadi ya sebenarnya kerjaannya lumayan jumpalitan.
Tapi disyukuri aja.
Karena aku kepingin orang-orang di luar sana tuh tahu bahwa.
Orang Indonesia tuh punya kualitas juga.
Dan kalau dipikirkan sebenarnya banyak banget orang-orang di seluruh dunia yang pengen kerja buat Marvel.
Atau ngerjain Star Wars.
Orang Amerikanya sendiri banyak yang pengen kayak gitu.
Tapi di sini kita coba buktikan bahwa orang Indonesia tuh kualitasnya nggak kalah.
Dan bahkan bisa lebih gitu.
Jadi jangan pernah kita merasa inferior dibanding orang-orang di luar negeri.
Karena sebenarnya orang Indonesia tuh kemampuannya jago-jago gitu.
Kita nggak pernah tahu jumpalitannya kayak apa.
Sama Deris juga kita nggak pernah lihat di sosial medianya.
Jumpalitannya kayak apa gitu ya.
Kayaknya kelihatannya senang-senangnya aja gitu ya.
Ini kalau sudah jadi presiden BEM Columbia University.
Apa yang dikerjakan Deris?
Kemudian bagaimana cara Deris bisa membawa unsur Indonesianya dalam lingkup BEM Columbia University?
Sebelumnya mau ada fokus spesifikasi bahwa itu BEM.
Jadi mungkin sebelum mengimplementasikan unsur-unsur budaya Indonesia dan juga ya Jawa Barat juga.
Di dalam lingkungan SIPA Columbia University.
Mungkin aku bakal bahas sebelum menjadi presiden BEM itu sendiri.
Karena aku membahas tentang campaign atau platform yang aku ingin bawa terhadap.
Jadi kan di mahasiswa Columbia University itu hebat-hebat ya di SIPA itu.
From all over the world.
Dari macam-macam negara gitu ya.
Sophisticated, exceptional dengan berbagai macam.
kamu salah satu dari mereka
Yeah, one of
You are one of them.
Dan bagaimana dengan lebih dari ya tadi ya 1.500 mahasiswa S2 S3 itu sendiri.
Dengan berbagai macam different cultures, background.
Aku ingin menyatukan suara mereka.
Dan amplifying, echoing their voices into one.
Karena walaupun berbeda tapi kita satu tujuan juga gitu.
Dan we are united as one community.
Dari situlah aku membawa tadi ya.
Di mana beda-beda tapi tetap satu gitu.
Dan di situ pun sebelum aku daftar.
Jadi pas daftar tuh kan ada 4 K yang aku sebutkan.
Kenapa sih aku ingin daftar di Presiden BEM Columbia University?
Itu pertama itu karena ya aku pengen membuktikan bahwa orang Indonesia pun mampu.
Dan bisa berkontribusi aktif di international stage.
Di mana kita pun banyak sekali orang-orang Indonesia diaspora hebat di luar sana.
Yang mampu berkontribusi memberikan suatu dampak.
Gak hanya bagi diri sendiri tapi bagi sesamanya gitu.
Di lingkungan internasional maupun di domestik gitu.
Dan situ ada tadi ya, ke yang ludeng.
Itu tuh aku emang lakuin semua gitu.
Iya, keke gitu kan.
Jadi kekeh dulu, harus kekeh gitu kan.
Karena pas itu kan memang aku mempunyai keberanian yang sangat tinggi.
Berani untuk berbicara, mengekspresikan diri.
Walaupun asal dari Ciamis gitu kan.
Dari daerah dan juga di Bandung gitu.
Tapi tetap bisa mendunia from Ciamis to New York gitu kan.
Di situ aku merasa bahwa yang tadi.
Tidak ada yang inferior atau superior.
Melainkan semua sama berlomba-lomba untuk menjadi the best version of themselves.
Tapi tidak untuk kompetisi gitu.
Di situ aku berani untuk maju gitu.
Terus yang kedua, kapasitas dan kapabilitas diri.
Jadi karena yang tadi aku sebutin 9 tahun untuk mengabdi masyarakat.
Memberikan suatu pemberdayaan pemuda.
Di situ aku yakin bahwa aku ingin memberikan suatu dampak lagi.
Apa yang bisa aku berikan, sumbangsikan.
Buat negara tidak hanya di Indonesia.
Tapi buat di internasional gitu kan.
Di sini akhirnya aku muncul.
Nah, di situ baru tadi ada kampanye.
Di kampanye pun aku membawa gastrodiplomasi.
Jadi bahwa gastrodiplomacy.
Aku membawa pas lagi kampanye.
Bawa makanan Indonesia, aku masak.
Dari jam 5 subuh masak.
Padahal di Student Association itu ada
Semua seluruh dunia ya.
Ada, tapi aku pas lagi pertama kali untuk jadi pemilihan.
Aku bawa semua makanan untuk kampanye gitu kan.
Bawa makanan Indonesia.
Akhirnya diperkenalkan makanan Sunda juga.
Oh, itu cara kamu menang.
Dibawa gitu kan.
Baru setelah itu kita ada
Alhamdulillah kepilih.
Dan yang terakhir mungkin tadi ketulusan.
Ingin bakti buat negara.
Dan juga tadi values dari orang tua dan keluarga.
Dan kearifan lokal yang aku bawa.
Nah, sekarang tujuan dan tugasnya apa aja sih?
Sebenarnya aku memimpin lebih dari 1.500 mahasiswa.
Dan lebih dari 40 komunitas di Columbia University.
Khususnya di SIPA.
Menyuarakan suara-suara mahasiswa di sana.
Misalnya ada kita fokus di pilar misalnya akademik.
Kita kerja bareng juga bersama para dekan.
Dan juga ada.
Contohnya kita juga.
Bantu untuk ada institut fellowship yang akan dibangunnya.
Terus ketika mahasiswanya ada terhambat di akademiknya.
Sistemnya kita yang bantu langsung terjun ke mahasiswanya.
Dan misalnya pengolahan dana.
Misalnya untuk kegiatan mahasiswa.
Itu misalnya ada defisit.
Ataupun kekurangan dana.
Bagaimana kita bisa tetap jalanin.
Sekarang lagi musimnya intern.
Bagaimana teman-teman yang tidak dapat stipend gitu.
Kita bantu juga untuk berikan tadi.
Supportnya apa sih yang bisa dilakukan untuk fellowship dan stipendnya.
Terus ada kegiatan apa yang bisa misalnya low income cost gitu kan.
Dan juga bagaimana kita ngebantu.
Untuk semua tuh dapat subsidi silang juga.
Untuk mengikuti sebagai macam aktivitas.
Karena intinya kita ingin membantu.
Peningkatan performance dan juga pengalaman mahasiswa Columbia University di SIPA.
Menjadi lebih baik lagi.
Lebih banyak kegiatan-kegiatan yang meaningful.
Activities, dan alhamdulillahnya dengan kerjasama.
Nggak hanya aku ya.
Aku mah hanya kan memimpin ya.
Tapi kan banyak dibantu.
Teman-teman divisi aku.
Dan juga seluruh student leaders, communities, dan mahasiswa di Columbia University.
Yang ikut serta membangun engagement dan empowerment bersama.
Menjadi sekarang gitu.
Ada berapa banyak orang Indonesia?
Mereka menerima masakan Indonesia.
Tepuk tangan Bapak Ibu.
Enak soalnya makanan.
Emang enak sih.
Itulah kita yang menonjol adalah bumbunya Indonesia.
Orang Sunda. Orang Sunda mah kalau makan nasi pete.
Tapi kalau mahasiswa di SIPA-nya Indonesia emang banyak.
Memang kebetulan emang banyak sekali di Kolombia tuh di SIPA anak Indonesianya.
Dan alhamdulillah guyub ya.
Maksudnya ada kita pun ada Columbia Indonesian Society gitu kan.
Dan juga ada Permias di New York gitu.
Cuman yang memang di Student Association SIPA Indonesia cuma aku doang.
Saya ke Prof Yogi lagi.
Ada Erlangga Equation.
Yang kita kenal ya dari Prof. Yogi Erlangga.
Prof Yogi, boleh disampaikan kepada kami mungkin secara mudah kita terima.
Sebetulnya apa yang dikerjakan oleh Prof Yogi dengan Erlangga Equation?
Dan apa kemudian dampak langsungnya, dampak nyatanya kepada Indonesia?
Sebenarnya saya koreksi sebentar ya.
Bukan Erlanger equation, tapi Helmholtz equation.
Jadi nggak mau dipatenkan dengan nama sendiri, Prof?
Itu nama orang lainnya.
Sebenarnya sih prinsip sederhananya bagaimana kita mencoba mencari tahu apa yang kita tahu di dalam perut bumi ya menggunakan matematika.
Kalau di zaman dulu tuh.
Atau mungkin sekarang masih ada ya, yang
Mantri air ya.
Orang yang ngerti di mana ada sumur gitu ya.
Pakai keris.
Lari di tanah.
Oh, ini ada sumur nih.
Di sini nih airnya bagus nih katanya.
Atau keluar gitu kan.
Ilmunya gimana kita nggak tahu ya.
Kalau apa yang saya lakukan ya mungkin seperti itu, tapi dengan matematika.
Jadi kalau kita ingin tahu apakah di dalam perut bumi ada minyak misalnya atau ada kandungan material tertentu, apa yang biasanya dilakukan itu di permukaan kita kirim apa namanya katakanlah gelombang suara.
Atau ya kemudian nanti gelombang suara ini setelah sekian detik akan dipantulkan.
Pantulannya kita baca gitu ya, atau kita record.
Kemudian kita proses.
Nanti bisa ketahuan itu apakah ada minyak, apakah.
Atau apakah kosong seperti itu ya.
Kalau keseharian kita mungkin sama seperti kalau ibu hamil ke dokter terus dicek US, apa namanya.
Ya. Betul, USG. Nah, itu kan
Itu kan USG itu kan nggak perlu dilubangi kan perutnya kan?
Cukup dipasangin alat.
Apa namanya, laki-laki atau perempuan dan sebagainya dan sebagainya.
Nah, itu yang dilakukan secara teknis di lapangan.
Nah, itu bisa dilakukan secara matematik.
Jadi prosesnya proses matematika yang rumit.
Tapi mungkin bahasa sederhana seperti itu ya.
Dan prosesnya itu bisa lama ya.
Kalau misalnya kalau kita ingin tahu apakah di bawah apa namanya di bawah Sungai Cikapundung ada apa namanya ada minyak.
Mungkin prosesnya cukup lama.
Jadi dimulai eksplorasi saat hari ini.
Mungkin hasilnya baru ketahuan mungkin bulan depan atau tahun depan.
Tergantung cakupan luasannya.
Itu kira-kira yang saya bisa saya paparkan dalam menggunakan bahasa yang sederhana.
Apakah di Indonesia bisa diterapkan?
Saya kira bisa diterapkan.
Apalagi kita saat ini kan krisis energi ya, apa namanya?
Minyak mungkin output kita makin lama makin turun.
Kita perlu sumber minyak baru.
Walaupun kita bisa ragu di sini apakah kita masih perlu apa namanya mencari minyak baru.
Ketika semua orang bicara green energy begitu ya.
Tapi mungkin dalam, kalau menurut saya.
Dalam rentang 10, 15, 20 tahun ke depan.
Sampai kita bisa benar-benar apa namanya mencapai apa namanya tingkat produksi green energy yang seperti sekarang.
Ketergantungan pada fossil fuel masih cukup tinggi.
Dan apa namanya, kemampuan kita untuk menemukan ladang-ladang minyak baru.
Atau memberi kemampuan kita untuk memprediksi lebih baik ladang-ladang minyak lama.
Sekali ya, sangat penting. Kalau di Indonesia saya nggak tahu karena saya tidak punya kontak langsung dengan Pertamina.
Misalnya sebagai perusahaan yang benar-benar apa namanya, berkecimpung di bidang itu.
Tapi di luar negeri mereka sudah menggunakan teknologi ini.
Sudah menjadi standar.
Dan apa namanya, hasilnya juga sudah kelihatan.
Jadi banyak sumur-sumur minyak baru yang ditemukan di kedalaman yang lebih dalam.
Dibandingkan standar kedalaman saat ini gitu ya. Jadi kita
Makanya sekarang mungkin output minyak masih cukup bagus sampai
Sampai beberapa dekade ke depan.
Mudah-mudahan sih apa namanya ke depannya Indonesia pun bisa apa namanya memanfaatkannya gitu.
Kita harapkan dengan tayangan ini juga para stakeholder bisa memanfaatkan.
Apa yang sudah dilakukan teman-teman diaspora di luar negeri ya.
Kemudian mengembangkannya di Indonesia. Mudah-mudahan.
Tapi ini tadi diaspora, diaspora, ini kan aktor para diplomasi.
Disupport pemerintah, LPDP, beasiswa gitu ya.
Merasa disupport oleh pemerintah?
Iyalah, dengan adanya acara kayak gini misalnya.
Terus di Bandung ada Creative Hub.
Itu pasti adalah bentuk support juga dari pemerintah gitu.
Tinggal kitanya yang berusaha untuk proaktif juga.
Kira-kira ngasih saran atau apa untuk kegiatan-kegiatan gitu.
Karena sama seperti Kang Emil yang Kang Emil bilang tadi.
Arsitek yang beliau rekrut.
Aku juga berusaha menerapkan itu.
Jadi daripada misalnya aku bikin gambar.
Daripada di coloring atau diwarnain sama orang luar negeri.
Aku coba rekrut orang-orang Indonesia.
Jadi ada salah satu asistenku, dia anak Unikom.
Sekarang tuh dia komik manganya diterbitkan di Jepang bahkan.
Terus juga sekarang aku ngerekrut seorang colorist ya.
Yang tugasnya mewarnai itu dari Payakumbuh.
Untuk kerja di komik.
Marvel atau Boom kayak gitu.
Jadi, oh, studioku namanya Stone Fruit Studio.
Karena aku di Buah Batu.
Artinya mah buah batu. Gitu.
English pisan. Tepuk tangan dong buat Buah Batu FC. Hatur nuhun.
Iya, jadi Stone Fruit Studio berusaha merekrut anak-anak muda Indonesia.
Baik itu dari Bandung atau dari seluruh Indonesia.
Untuk bisa berkarir atau berkarya di internasional.
Bapak Ibu boleh tepuk tangan untuk ketiga narasumber saya.
Yang sharing hari ini.
Sekarang saya akan persilakan Bapak Ibu sekalian.
Untuk langsung bertanya nih dengan anak-anak muda.
Dan juga ada Profesor Yogi.
Mengenai kontribusinya, mengenai kegiatan diaspora dan lain-lain.
Boleh silakan angkat tangan.
Satu, ada lagi?
Boleh silakan dikasih mic-nya.
Silakan, boleh berdiri.
Baik, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sangat senang sekali berkesempatan dengan para narasumber yang sangat luar biasa. Terus.
Perkenalkan saya Zaki, tapi masih dari Pemprov Jabar.
Saya agak curious ini terutama dengan Prof. Yogi.
Sebetulnya kami Pak, nanti ini baru chapter 1 Pak.
Nanti ada chapter-chapter selanjutnya yang sudah lebih spesifik gitu ya.
Mungkin ada satu atau dua mungkin, Pak, yang kira-kira project atau bukan project ya.
Sebetulnya mungkin penemuan ataupun potensi-potensi penerapan ilmu teknologi baru, Pak.
Yang mungkin Pak Prof Yogi sangat kuasai gitu ya.
Dan itu berpotensi langsung bisa diterapkan oleh dinas-dinas terkait di kami.
Di sini ada dinas ESDM ataupun ada dinas terkait Diskominfo dan sebagainya.
Mungkin yang kira-kira mungkin secara praktis menjadi inspirasi untuk dapat dikembangkan sehingga Jabar menjadi provinsi leading.
Untuk penerapan sains dan teknologi.
Dan itu juga diharapkan menjadi inspirasi bagi provinsi-provinsi yang lain.
Sehingga Indonesia bisa semakin cepat lagi pembangunannya, semakin cepat transport teknologi.
Sehingga kita menjadi bangsa early adopter.
Baik, terima kasih Kang Zaki atas pertanyaannya.
Silakan Prof. Yogi boleh dijawab.
Mungkin well, saya kira banyak ya sektor yang bisa di apa namanya bisa di
Dalami dan diterapkan untuk membantu apa namanya pembangunan Jawa Barat.
Barangkali satu hal yang saya ingin sampaikan di sini berkaitan juga dengan apa yang disampaikan Bapak Gubernur Ridwan Kamil tentang data. Ya.
Ini yang saat ini mungkin menjadi kunci di hampir setiap pengembangan kemajuan.
Jadi apakah itu perusahaan, apakah itu pemerintahan.
Bagaimana pemerintah dalam hal ini pemerintah daerah gitu ya, punya kemampuan untuk mengumpulkan data dari masyarakat.
Kemudian mengolahnya, menganalisis dan menjadikan data sebagai apa namanya.
Sebagai apa namanya, sarana untuk membantu membuat kebijakan yang lebih tepat sasaran.
Saya kira belum semua, bahkan mungkin di level pusat pun.
Pemanfaatan big data baru ini aja mulai dilakukan ya.
Saya kira dalam hal ini Jawa Barat bisa menjadi pionir.
Bagaimana kebijakan pemerintah bisa dibuat menggunakan data.
Supaya apa namanya hasilnya lebih akurat, lebih presisi, lebih tepat sasaran ya.
Itu mungkin yang menurut saya urgent saat ini.
Sains dan teknologi bisa dimanfaatkan untuk membantu traffic management di kota ya.
Terutama saat ini saya lihat dengan semakin pesatnya pembangunan.
Traffic semakin permasalahan traffic semakin meluas.
Ini juga harus menjadi sesuatu yang diseriusi oleh pemerintah.
Supaya apa namanya pembangunan.
Tidak membuat traffic menjadi masalah bagi masyarakat.
Karena traffic yang bermasalah itu justru akan menghambat pembangunan.
Jadi bagaimana kita menggunakan science and technology.
Menggunakan matematik, menggunakan artificial intelligence.
Untuk membangun smart traffic management misalnya seperti itu.
Juga misalnya pemanfaatan sumber daya energi terbaharui di pelosok ya.
Misalnya menggunakan panas bumi, menggunakan angin.
Itu juga saya kira sesuatu yang bisa dikembangkan di Jawa Barat.
Demikian saya kira, Pak Zaki.
Baik, Kang Zaki cukup terjawab ya.
Nanti kita bisa lanjutkan, kita eksplorasi jawaban dari Prof Yogi.
Dalam Forum Diaspora Jabar chapter-chapter selanjutnya.
Betul ya. Prof Yogi, terima kasih.
Selanjutnya ada lagi yang mau memberikan pertanyaan, boleh? Sama-sama.
Saya ke Bu Kartini dulu boleh ya, Mas?
Perempuan, tadi laki-laki sudah, sekarang ke perempuan dulu.
Kalau saya mungkin agak ingin dengar pendapatnya dari Deris atau Aryo nih.
Gini, karena pernah pengalaman ya tinggal di luar negeri.
Kira-kira bagaimana menurut Deris dan Aryo kalau semangat
Untuk menjadi diaspora itu juga ditumbuhkan ya ke teman-teman generasi muda.
Paling tidak nggak harus lama-lama seperti saya misalnya gitu ya.
Tapi paling tidak untuk membuka wawasan.
Jadi mungkin sekarang kelihatannya banyak gitu karena kita ngomonginnya forumnya emang diaspora gitu.
Tapi kan secara jumlah populasi Indonesia nggak banyak gitu.
Gimana menyemangati atau apa cara-cara kreatifnya?
Dari.
Kacamata anak muda nih.
Boleh ke Deris dulu mungkin dijawab.
Ibu, terima kasih banyak atas pertanyaannya.
Berarti kalau misalnya diaspora menyemangati, tumbuh semangat ya.
di luar negeri di indonesia
Ya, soalnya kan kadang ada diaspora udah pulang juga ke Indonesia gitu ya.
Kalau misalnya di Amerika Serikat sendiri, pengalaman Deris aktifnya kolaborasi antara pemerintah di sana.
dan juga kolaborasi dengan para student association

Ataupun seperti Permias atau PPI gitu kan.
Kita banyak sekali mengadakan kegiatan-kegiatan aktif untuk memberdayakan para diaspora yang ada di luar negeri.
Contohnya misalnya ada kegiatan forum, misalnya studi banding.
Dan juga kegiatan seperti social culture 17 Agustusan bareng.
Menumbuhkan rasa-rasa semangat tadi ya.
45 gitu. Banyak sekali kegiatan-kegiatan anak-anak muda Indonesia yang sangat kreatif dan juga tetap memupuk rasa kebangsaannya gitu kan.
Jadi banyak sekali kegiatan-kegiatan juga seperti misalnya edukasi bareng, guyup bareng.
Contoh kecilnya aja kayak piknik makan bersama, buka bareng bersama.
Itu juga salah satu rasa untuk menumbuhkan cita rasa sayang kepada Indonesia dan juga teman-teman semua diaspora.
Jadi pertama sih langkah-langkah yang sering konkret dilakukan, bagaimana kita bisa merangkul semua anak-anak Indonesia dengan database sendiri.
Jadi banyak sekali database-database anak-anak diaspora Indonesia di luar sana yang tergabung misalnya di KJRI.
Atau di Permiasnya, di PPI-nya, sampai di Columbia pun kita ada namanya Columbia Indonesia Society.
Jadi kita bareng-bareng bersama seluruh anak-anak Indonesia di Kolombia untuk mengadakan kegiatan-kegiatan berbau kemasyarakatan dan mahasiswa Indonesia.
Terus ada juga misalnya di MIT juga itu sangat aktif banget kegiatan-kegiatan anak Indonesia di Boston gitu kan.
Jadi kalau misalnya dari kegiatan itu sendiri bakal menumbuhkan rasa bahwa kita pun sama-sama diaspora Indonesia yang ingin berjuang bersama.
Tak juga lupa dukungan penuh dari pemerintah Indonesia juga kepada para diaspora.
Yang sedang misalnya mengenyam pendidikan atau tinggal di sana ataupun kegiatan-kegiatan yang bisa merangkul.
Contohnya tadi kan gastrodiplomacy ya, banyak sekali kalau di New York ada kegiatan IGA New York Official gitu.
Banyaknya kegiatan kuliner, gitu, pameran, social culture yang akhirnya membuat pemahaman, oh ternyata ada.

Datang ke Albany, itu ada acara AAPI, Asia America Pacific Islander, dan tampil Jaipong di sana Deris gitu.

Ada anak Indonesia dan perkumpulan Indonesia banyak banget di sana juga gitu.
Dan situ bisa kita rangkul bareng-bareng dan akhirnya kontak-kontakan, bikin kegiatan lagi. Itu salah satu bisa tambah rasa kebersamaan itu sendiri.
Lalu yang kedua, perlunya juga edukasi mengenai pentingnya kita mengambil, menyerap kembali rangkul anak diaspora yang ada di Indonesia yang udah pulang gitu.
Dan juga masyarakat awam yang tidak mengerti apa itu diaspora gitu.
Kadang banyak teman-teman di luar sana yang nggak tahu apa sih diaspora, sampai ada misalnya perbedaan dispora dan diaspora gitu kan.
Itu kan terminologi yang kita harus pahami juga bahwa pemuda-pemudi Indonesia yang sedang di luar negeri dengan apa pun kepentingannya untuk membawa publik diplomasi gitu.
Diplomasi publik kepada masyarakat internasional.
Itu sangat penting banget kita kembangkan dengan berbagai macam pemberdayaan kegiatan, aktivasi, kolaborasi.
Makanya perlunya intergenerational approach dan juga multi stakeholder.
Di mana dengan adanya Sateji ini sendiri, older generation dan yang sekarang generasi sekarang pun bisa sama-sama belajar mengenai pentingnya indahnya kebersamaan.
Guyub United as One sebagai diaspora Indonesia.
Jadi intinya Mas guyup ya.
Tidak hanya yang masih di sana, tapi yang sudah pulang ke Indonesia supaya lebih kuat lagi. Betul. Cinta budaya, cinta Indonesianya dan juga tadi.
Dan edukasi mengenai hal tersebut pun perlu juga.
karena banyak yang gak tau
Minim literasi mengenai diasporanya.
Nah, kalau tadi dari diasporanya nih ya, yang dari New York, jauh banget ya.
Sekarang saya ke Aryo, sudah ikut Comic Con berapa kali?
Bagaimana kemudian memberikan encourage kepada teman-teman yang juga comic artist lokal gitu ya.
Untuk juga bisa memberikan kontribusinya sama seperti diaspora di Jawa Barat.
Kembali memberikan kontribusi ke Indonesia?
Menurutku persoalan yang paling harus diperhatikan itu adalah mindsetnya ya.
Karena banyak sekali alasan kenapa mindsetnya mereka masih belum terbuka misalnya untuk menjadi diaspora atau pindah negara gitu ya.
Ada yang karena dia merasa comfort zone, dia nggak mau keluar dari comfort zone-nya.
Ada juga yang minder, nggak pede untuk tinggal di sana dengan dunia yang asing gitu ya.
Yang berbeda.
Budaya yang berbeda.
Nasi.
Betul, nggak ada sambal terasi.
Jadi biasanya yang aku lakukan itu di Indonesia ya, di sini tuh aku sering bikin sharing profesional.
Apalagi setiap kali aku pulang dari convention Comic Con di San Diego misalnya atau di New York.
Atau misalnya kemarin Star Wars Celebration di London.
Ketika pulang aku biasanya bikin sharing profesional untuk ngasih tahu bahwa orang sana tuh sangat welcome.
Dan sangat amazed sebenarnya dengan karya-karya orang Indonesia.
Jadi mereka tuh welcome banget kalau misalnya kita mau ke sana atau kita mau berkarya di sana gitu.
Jadi mindsetnya itu yang berusaha pelan-pelan aku ubah bahwa ketika berkarir jadi komikus atau jadi seniman di Indonesia,
Pasarnya kita juga bisa keluar gitu.
Bukan hanya terkotak-kotak di Indonesia aja gitu.
Malah kita justru bisa gunakan senjata-senjata berupa ya kebudayaan Indonesia tadi itu, kayak tadi masakan Indonesia gitu ya.
Kita perkenalkan lewat komik ya, kayak tadi misalnya saya bikin lightsaber, bentuknya kujang.
Itu kan nggak pernah kepikiran mereka di sana gitu.
Saber kan lurus ya, Kujang kan begini ya.
Kalau lasernya tetap.
Tapi tidak pernah terpikir bentuk-bentuk seperti itu karena mereka tidak lahir dengan budaya itu gitu.
Nah, itulah yang mereka sangat welcome sebetulnya.
Dan orang-orang bule kan senang tuh ya lihat budaya-budaya Indonesia.
Nah itu sebenarnya kekuatan kita, itu kekayaan kita yang kita bisa perlihatkan ke situ.
Dan jangan minder, jangan juga merasa bahwa di luar comfort zone kita akan apa nggak maju atau justru kebanting atau apa.
Itulah yang aku berusaha ubah mindsetnya gitu.
Bahwa sepanjang aku kerja buat Disney, Marvel, DC, Star Wars itu mereka sangat appreciate, sangat hormat, sangat respect kepada orang-orang Indonesia gitu.
Kreatif. Apalagi orang Sunda tadi ya.
Orang Sunda mah asa kreatif.
Boleh tepuk tangan dong.
Mau nambahin sedikit, Boleh? Satu kalimat.
Tadi sempat lupa menyebutkan bahwa perlunya tadi ya apresiasi juga dari both pemerintah dan juga dari kita pribadi.
Bahwa kita pun bangga menjadi Indonesia dan juga pemerintah melihat kesempatan apa sih yang bisa diserap untuk para diaspora balik Indonesia.
Kita mengenal kata brain drain, brain waste gitu kan.
Ternyata banyak kapasitas-kapasitas anak-anak muda Indonesia yang bisa kembali ke Indonesia dan apresiasi dan bisa tumbuh bersama.
Makanya tadi yang multi stakeholder, kolaborasi dan strategic approach itu sangat penting banget untuk menumbuhkan rasa-rasa tentang percintaan diaspora.
Karena kadang ada rasa kayak nanti pulang ke Indonesia gimana.
Atau misalnya di sana ada yang bantu kita atau gimana?
Jadi kalau kita ada inovasi yang guyup, itu pasti bisa dibantu dan lihat juga opportunity tadi yang brain drain, brainwash dan sebagainya.
Dari situ aku ada yang boleh aku tambahin ya.
Aku selalu dapat pertanyaan dari media atau dari teman-teman gitu.
Aryo kok nggak bikin komik Indonesia aja sih?
Kok malah kerja di Marvel? Kenapa nggak memajukan industri komik Indonesia gitu kan?
Terus aku selalu jawab bahwa sebenarnya kita tuh posisinya anggap aja kita jadi atlet deh.
Tapi di bidang seni gitu.
Jadi kalau orang lihat di cover komik Marvel atau DC ada nama Aryo Anindito,
Kan Indonesia banget tuh ya.
Mereka tuh biasanya penasaran ini tuh dari mana sih, nama aneh ini tuh dari mana gitu ya.
Akhirnya orang googling, oh Indonesia, Indonesia tuh kayak apa gitu.
Nah, lalu yang kedua aku berusaha untuk gali ilmu sebanyak-banyaknya.
Dari Marvel, dari DC, dari Disney.
Lalu aku sharing kembali di sini.
Kontribusi itulah ya.
Selama aku masih banyak yang bisa aku pelajarin dari sana.
Bukan berarti aku nggak bisa majuin industri komik di sini gitu.
Dan yang terakhir adalah ketika setiap kali aku ke comic convention di luar negeri.
Kayak yang paling baru tuh kemarin New York Comic Con tahun lalu.
Di panel Star Wars itu aku pakai baju tenun ikat.
Terus pakai topi buatan Bali gitu.
Jadi ya jadi ngasih lihat bahwa ini unik gitu loh.
Jadi kita jangan mentang-mentang, oh gue komikus Marvel mesti gayanya kayak apa gitu.
Kita juga harus kasih lihat kecintaan kita.
Dan di panel itu yang lain.
Pada pakai jas atau segala macam.
Aku pakai tenun ikat dan rasanya bangga sekali waktu itu.
Seru banget ya.
Semakin terlihat kecintaannya ketika bekerja dengan orang-orang internasional.
Tadi masih ada satu pertanyaan.
Tapi mungkin nanti kita bisa lanjut di diskusi setelah acara ini.
Untuk mas-mas tadi yang mau memberikan pertanyaan.
Karena kita sudah sampai penghujung acara.
Saya ingin minta closing statement dari Prof. Yogi.
Untuk Forum Diaspora Jawa Barat.
Prof Yogi, mohon izin untuk closing statement-nya.
Ya, terima kasih.
Saya kira ini sebuah momen yang bagus ya.
Yang diinisiasikan oleh Bapak Gubernur Jawa Barat.
Saat ini dunia memang sudah semakin mengglobal.
Hampir tanpa batas ya.
Penyekatan menggunakan national identity, local identity.
Semakin sulit dan semakin absurd gitu ya.
Jadi di saat kita bergerak ke arah dunia yang semakin menyatu,
Keberadaan orang Indonesia di luar negeri tidak bisa dihindari.
Tapi juga apa namanya keberadaan orang Indonesia di luar negeri itu.
Bisa menjadi sesuatu yang besar dan manfaatnya buat Indonesia.
Buat Jawa Barat ya.
Bagaimana sekarang mudah-mudahan dengan dibentuknya diaspora ini.
Manfaat kedua belah pihak sebagai diaspora.
Sebagai masyarakat yang tinggal di Indonesia.
Itu akan semakin terlihat, semakin bisa dirasakan.
Dan mudah-mudahan apa namanya inisiasi ini akan terus berlanjut ke depan.
Sehingga dampaknya terhadap masyarakat Jawa Barat terutama.
Dan imunitas pada umumnya bisa semakin dirasakan.
Sebagaimana dampak diaspora Indonesia kepada komunitas di mana dia tinggal saat ini di luar negeri. Saya kira demikian, Bu. Baik, terima kasih Prof. Yogi. Boleh Bapak Ibu tepuk tangannya. Kita aminkan seluruh harapannya terhadap Forum Diaspora Jawa Barat. Semoga inisiasi ini akan terus berlanjut dan memberikan
Dampak tidak hanya untuk Jawa Barat tapi juga untuk pengembangan Indonesia. Ya, terima kasih narasumber saya hari ini ada Prof. Yogi Ahmad Erlangga, ada Aryo Anindito, ada Deris Nagara. Sama-sama. Terima kasih banyak sudah bergabung. Dan demikianlah diskusi dan talk show dengan judul Forum Diaspora Jabar dari Jawa Barat Mengglobal.
Dan semua yang hadir pada hari ini. Saya Prasidia Puspa pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.